Beralih ke informasi lain, pergeseran perilaku konsumen dalam berbelanja.
Dianggap sebagai salah satu penyebab lesunya industri retail nasional.
Lantas bagaimana dengan industri fashion di Kota Bandung menghadapi fenomena ini?
Industri fashion di Kota Bandung merupakan salah satu industri unggulan.
Hal ini terlihat dari banyaknya toko pakaian lokal.
Atau yang biasa disebut distro, dan juga pakaian secara ekspor di sejumlah factory outlet.
Namun berbelanja seperti ini bagi sebagian konsumen sudah dianggap konvensional.
Memilih deretan baju, mengunjungi toko demi toko.
Dianggap melakukan kegiatan yang memakan waktu.
Karena itu konsumen lebih mudah memilih pakaian secara online.
Lebih banyak sih online, cuman kalau untuk mastiin sih lebih enaknya COD-an gitu.
Kalau online juga aku maunya COD gitu.
Kenapa nggak beli fashion di distro misalnya?
Kadang waktunya yang agak males juga buat nyari-nyari gitu.
kondisi ini diaminia sosial
Kondisi ini diamini Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia atau APRINDO.
Agar perusahaan retail tidak tergilas, produsen harus kreatif dalam menghadapi tantangan.
Bisa dengan cara bertransaksi melalui online atau menjadikan toko konvensional menjadi lebih menarik.
Anggota kami Aprindo juga sekarang ini bukan hanya main di offline ya.
Sekarang juga main juga di online store begitu.
Cuma memang kalau dilihat kontribusi penjualannya belum terlalu besar online kami ya.
Beda dengan yang lebih apa dulu mereka main di situ begitu.
Itu yang terjadi ya.
Bagaimana juga kami sebagai department store, ya sebagai pelaku usaha melakukan langkah-langkah, melakukan upaya-upaya.
Seperti sekarang kita bisa lihat ya, di sini ada yang namanya diskon ya, kegiatan sale seperti itu.
Untuk attract ya, untuk narik supaya konsumen juga mau datang gitu dan berbelanja yang penting.
Berubahnya perilaku konsumen bukan satu-satunya yang membuat industri retail melesu.
Faktor lainnya adalah akibat melambatnya daya beli masyarakat.
jadi ada faktor lain misalkan seperti perlambatan
Jadi ada faktor lain misalkan seperti perlambatan.
Daya beli atau stagnannya daya beli.
Itu kita lihat dari indikasinya meskipun inflasi sekarang rendah.
Tapi permintaan cenderungnya stagnan, permintaan rumah tangga.
Itu kan artinya bahwa harga sudah tidak mengalami kenaikan yang signifikan.
Tapi permintaan juga tidak tumbuh signifikan ya.
Data yang dilansir Aprindo menunjukkan selama Januari hingga Juni 2017 ini,
Perusahaan retail di Indonesia mengalami pertumbuhan yang sedikit sekali, yaitu di angka 5%.
Wilam Nasution, Bandung.